Kami awali CNN Indonesia Prime News dari menghangatnya isu internal di tubuh Partai Demokrat.
Hari ini politikus Partai Demokrat Ruhut Sitompul dinonaktifkan dari jabatannya sebagai juru bicara partai.
Ruhut membenarkan keputusan tersebut.
Meski demikian, Ruhut mengklaim Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono memintanya tetap aktif dan kritis.
Ruhut menggelar konferensi pers di ruang fraksi Partai Demokrat DPR Senin sore.
Ia menyatakan mendapat perintah langsung dari SBY untuk memberi keterangan pada wartawan.
Ada 7 poin tugas yang diberikan SBY kepadanya.
Antara lain, ia diminta tetap aktif dan kritis di Komisi 3 DPR.
Terutama dalam hal penegakan hukum dan pemberantasan korupsi.
Sementara itu, jabatan koordinator juru bicara Partai Demokrat yang selama ini dipegang Ruhut akan diambil alih langsung oleh SBY.
Lebih aktif dalam jabatan di DPP sebagai koordinator Polhukam.
Tahu bahwa di bawah Polhukam itu ada beberapa departemen.
Jadi di sini katakan beliau, para ketua departemen harus lebih digalakkan.
Dalam proses ke depan, nah ini yang keren, Bos. Tim juru bicara akan dipimpin langsung oleh Pak SBY, Ketua Umum.
Karena kami pernah melakukan pendidikan kader juru bicara.
Semua kader itu mesti bisa jadi juru bicara.
Tapi sekarang Pak SBY.
Ya, Pak SBY.
Konstelasi internal Partai Demokrat menghangat jelang pemilihan Gubernur DKI Jakarta tahun depan.
Koordinator jurubicara Partai Ruhut Sitompul resmi dinonaktifkan.
Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono yang mengirim pesan singkat pencopotan itu langsung ke Ruhut.
Kami kutip dari laman detik.com, berikut isi pesan singkat tersebut.
Poin pertama tertulis.
Saya mengikuti dinamika perpolitikan dewasa ini dan saya nilai saudara benar-benar tidak mengikuti kebijakan dan garis partai, terutama Ketua Umum Partai Demokrat.
Karena pernyataan-pernyataan yang saudara keluarkan tidak mencerminkan posisi PD dan garis saya selaku ketua umum.
Pesan kedua, sudah cukup sering saya beri peringatan terhadap pernyataan saudara.
Tetapi tidak diindahkan.
Terus terang ini sangat merugikan kepentingan PD.
Lalu yang ketiga.
Melalui sistem yang berlaku di PD atau Partai Demokrat, saya mempertimbangkan tindakan yang tepat untuk saudara.
Dan untuk sementara saya menonaktifkan kedudukan saudara sebagai koordinator jubir PD.
Dan terakhir, isi pesannya adalah untuk diindahkan dan dilaksanakan. Hari ini politisi Partai Demokrat Ruhut Sitompul mendapat kado pahit dari Ketua Umumnya Susilo Bambang Yudhoyono.
Hak asasi monyet di rapat DPR dengan Kapolri dan BNPT. Dan untuk mengelaborasi persoalan yang menimpa politisi yang populer dengan sebutan Raja Minyak dari Medan tersebut, kita bergabung dengan produser lapangan Dimas Adityo di gedung DPR.
Dimas, setelah dalam konferensi pers tadi, apa sebenarnya substansi yang ingin disampaikan oleh Ruhut?
Ya, selamat malam Alvito.
Tadi siang Ruhut Sitompul memang menggelar konferensi pers yang menurut dia mengklaim itu adalah atas perintah langsung dari Ketua Umum Partai Demokrat.
Inti dari keterangan pers yang diberikan oleh Ruhut Sitompul adalah bahwa Presiden, maaf, menurut saya Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Masih memberikan kepercayaan kepada dirinya untuk menjabat sejumlah posisi di Partai Demokrat yang antara lain adalah.
Ia tetap diminta oleh Yudhoyono untuk tetap aktif.
Dan kritis di Komisi 3 DPR tempat dia selama ini menduduki posisi sebagai anggota DPR.
Dia juga diminta untuk lebih aktif lagi dalam posisinya sebagai koordinator politik, hukum dan keamanan Dewan Pimpinan Pusat Partai Demokrat.
Yang selama ini memang jabatan ini sudah diemban oleh Ruhut Sitompul.
Selain itu juga Ruhut mengatakan.
Bahwa SBY meminta kepada Ruhut untuk mengimplementasikan sikap politik dari Partai Demokrat yang non-blok.
Artinya Partai Demokrat sebagai penyeimbang begitu dengan antara oposisi dan pendukung pemerintah.
Selama ini memang Partai Demokrat menegaskan dirinya bahwa sebagai.
Ruhut juga tetap diminta untuk tetap kritis kepada pemerintahan Joko Widodo.
Dan juga memberikan solusi apabila melontarkan kritik kepada pemerintah.
Nah, dalam pernyataan persnya tadi, Ruhut juga mengatakan memang dia mengakui bahwa
Jabatan juru bicara, koordinator juru bicara Partai Demokrat sudah tidak lagi dia emban.
Tetapi saat ini sudah diambil alih langsung gitu.
Dipegang oleh Susilo Bambang Yudhoyono sebagai Ketua Umum Partai Demokrat.
Nah, dalam konferensi pers tadi Ruhut mengatakan.
Awal dari kisruh ini adalah pernyataannya.
Yang keras begitu saat ada anggota DPR dari Partai Demokrat yaitu Putu Sudiartana.
Yang tertangkap tangan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Bahwa Putu Sudiartana tertangkap tangan.
Tetapi beberapa pengurus DPP Partai Demokrat menyatakan dia tidak tertangkap tangan.
Karena itulah Ruhut dianggap melenceng dari kebijakan-kebijakan partai.
Karena justru memberikan pernyataan pernyataan yang keras kepada internal partainya sendiri.
Dia memang tidak secara tegas menyatakan bahwa Susilo Bambang Yudhoyono sendiri.
Yang memberhentikan dirinya melalui pesan singkat SMS tersebut.
Dia menghindari hal itu.
Tetapi dia menyatakan sebelum memberikan keterangan pers itu.
Dia dipanggil oleh Ketua Umum Partai Demokrat SBY.
Dan mereka berbicara empat mata.
Dan menyatakan bahwa SBY justru memberikan penugasan-penugasan kepada dirinya.
Yang terdiri dari 7 poin tersebut.
Yang dituliskan tangan secara langsung oleh SBY.
Dalam 9 lembar yang tadi ditunjukkan oleh Ruhut kepada wartawan.
Ya, tapi mari kita dudukan perkaranya.
Ini Ruhut selama ini sangat keras menyuarakan dukungannya terhadap Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Sementara kita tahu bersama bahwa Demokrat sampai sejauh ini ada di koalisi kekeluargaan.
Yang sesungguhnya tidak sama sekali memberikan dukungan kepada Ahok.
Begitu ya. Ini yang kemudian diduga sebagai
Pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan Ruhut.
Terkait dengan instruksi langsung dari ketua umum yang disampaikan oleh SBY.
Nah, apakah ini terkonfirmasi dalam konferensi pers tadi?
Apakah teguran keras yang kalau bisa kita nilai yang disampaikan oleh SBY melalui SMS itu.
Dikonfirmasi oleh Ruhut juga terkait dengan.
Keluarnya Ruhut dari jalur koordinasi.
Istilahnya indisipliner lah begitu.
Ya, Alvito, memang dalam konferensi pers tadi Ruhut juga menyatakan bahwa
Penonaktifan dirinya dari jabatan koordinator jurubicara Partai Demokrat.
Tidak terkait dengan pernyataan-pernyataannya selama ini.
Yang menyatakan dukungan kepada Basuki Cahayapurnama dalam Pilkada DKI.
Maupun dukungannya kepada Presiden Joko Widodo.
Dia menyatakan seperti yang tadi sudah saya sampaikan bahwa awal mula.
Dirinya dipermasalahkan oleh internal Partai Demokrat adalah.
Pernyataannya terkait penangkapan politisi Partai Demokrat Putu Sudiartana oleh KPK.
Dia menyatakan dengan keras bahwa Putu tertangkap tangan oleh KPK.
Sementara pihak Partai Demokrat menyatakan.
Semestinya Ruhut tidak mendahului KPK dengan menyatakan Putu Sudiartana tertangkap tangan.
Hal-hal inilah yang dianggap oleh sejumlah pengurus DPP Partai Demokrat.
Ruhut menyalahi aturan atau etika di dalam internal Partai Demokrat.
Yang kemudian berbuntut dengan dicopotnya dia dari jabatan koordinator jurubicara Partai Demokrat.
Walaupun itu sudah cukup lama ya.
Jadi agak janggal juga kalau misalnya karena alasan yang sudah beberapa bulan itu Ruhut dicopot.
Karena dianggap tidak sejalan dengan garis partai.
Tapi biarkan ini mengalir saja, kita akan lihat perkembangannya seperti apa.
Apakah benar hanya karena Putu Sudiartana atau memang dukungannya terhadap Ahok?
Yang sampai sejauh ini juga tidak dikonfirmasi oleh Partai Demokrat.
Terima kasih Dimas atas laporan Anda.